Beberapa hari lalu, dua orang dokter spesialis di Kota Medan meninggal dunia.
usai terpapar COVID-19.
Dua dokter spesialis yaitu spesialis penyakit dalam.
Dr. Daud Ginting, dan spesialis ortopedi.
Dr. Edwin Parlindungan Marpaung.
Meninggal dunia akibat terpapar COVID-19.
Dr. Daud Ginting sebelumnya dirawat selama satu minggu di Rumah Sakit Mitra Sejati Medan.
kemudian dipindahkan ke rumah sakit khusus covid sembilan belas
Marta Friska Maltatuli, Medan.
Daud Ginting meninggal dunia pada 30 Agustus pukul 2 dini hari.
Sementara itu, Dr. Edwin Parlindungan Marpaung.
Yang merupakan dokter spesialis ortopedi di Rumah Sakit Columbia Asia Medan.
Meninggal di hari yang sama juga pukul 21.44 waktu Indonesia Barat.
Kedua dokter yang meninggal terpapar COVID-19 ini.
Bukan merupakan dokter yang menangani langsung pasien COVID-19.
Maka kita mulai pekerjaan. IDI Medan melihat ada kecenderungan tenaga kesehatan dan dokter yang meninggal.
Justru mereka yang tidak langsung menangani pasien COVID-19.
IDI Medan juga menemukan banyak rumah sakit yang merawat tenaga kesehatan mereka sendiri.
Saat ini kita menilai potensi penyebarannya semakin agresif hari demi hari.
Karena kita dapat laporan justru banyak tenaga kesehatan di rumah sakit.
Yang dirawat di rumah sakitnya sendiri saat ini.
Kita mengkhawatirkan kalau ini kita
Tidak mengambil langkah yang sangat strategis.
Kecenderungan di bulan 9 akan kewalahan kita.
Dengan meninggalnya dua dokter dari Medan ini,
Jumlah dokter di Indonesia yang meninggal terpapar COVID-19 menjadi 100 orang.